Boleh masuk lagi? Tanya dulu sama dokternya, boleh nggak, dok? Boleh nggak, dok?
Sayang, boleh, boleh. Ayo masuk. Lihat mama ya.
Oh ya Pak, ada yang harus saya sampaikan mengenai Ibu Andin. Ya. Alhamdulillah kalau
Dilihat secara fisiknya, kondisi Bu Andin sudah membaik. Alhamdulillah. Sudah tidak apa-apa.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
Kondisi mentalnya, Pak. Memang harus disembuhkan secara pelan-pelan.
Oh iya Pak, untuk sementara ini cukup itu dulu penjelasan dari kami ya Pak.
baik dong terima kasih
Tenang, tapi.
Tapi tetap alhamdulillah.
Memang dilema.
Di satu sisi alhamdulillah Andin sudah bisa pulang.
Tapi kondisi mentalnya harus dijaga benar-benar, Pak.
Iya. Untuk masalah.
lo kesini lagi

Gue cuma pengen cek kondisinya aja sih.
Mau gimana pun kan dia orang yang udah nolong gue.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
Dan gue gak mau ada perempuan lain yang deket-deket dulu sama Nino.
Maksud lo, lo nganggep kalau gue ini salah satu pengganggu dalam hubungan lo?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
Hubungan aku dengan Rena benar-benar.
Sudah hancur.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
Baru mungkin dia mau deket sama kamu lagi, no.
Ya cuma bersabar ma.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
Itu pasti, Ma.
Aku akan tetap berusaha. Ya.
Iya, berdua Sienna itu. No.
Udah selesai jenguk Andin?
Belum bisa ketemu secara langsung.
Terus gimana keadaan kamu, Noh?
Kamu udah baik-baik aja sekarang.
Kamu mau ngapain kemarin?
Kalau mau jenguk Andin, silahkan.
Ada papa kamu di situ.
Tapi kalau kamu mau jenguk aku.
Gak perlu, Sa.
Persidangan cerai kita.
Kamu harus datang.
Si Nino malah mempertegas.
Kalau gue sama dia mau sidang cerai.
Saya permisi pulang aja ya, Nok.
Bukannya Anda tadi.
Mau jenguk saya?
Kalau seandainya ada yang mau dibicarakan.
Kok kayaknya mereka akrab banget ya?
Gak tahu dia.
Kalau Elsa tuh kayak cemburu sama gue.
Kalau seandainya memang.
Ada rasa tidak enak.
Gak usah dipeduliin.
Sorry nih, tante agak ngintipin kamu dari jauh tadi.
It seems that mediasinya tante gagal ya.
Bukan mediasi tante yang gagal.
Tapi emang Sienanya memilih untuk berkeras hati dan gak mau menerima kenyataan.
Ya, tante ngerti sih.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
Kunci sukses dari sebuah hubungan itu adalah komunikasi yang baik.
Lebih sering meluangkan waktu bersama.
Itu dia sih.
Nah, saat ini kan tante juga merasa nggak enak sih sama kamu.
Karena kan tante yang minta kamu untuk ikut membantu di Maharatu.
Gimana kalau kamu minta Sienna untuk jadi brand ambassadornya Maharatu?
Dengan begitu kan kamu bisa spend time together kamu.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
Terus bisa sering sering ketemu.
Masalahnya dengan kondisi aku sama Sienna yang seperti sekarang ini.
Gimana cara aku meyakinkan dia untuk bisa kerjasama dengan Maharatu?
Tante bisa ngatur itu semua.
Atau nanti tante bisa minta tolong Randy untuk mengatur semuanya.
Gak ada yang gak mungkin.
Gak ada yang gak mungkin.
Sebenarnya boleh dicoba sih.
Yang penting hubungan kamu sama Sienna kembali membaik.
Dan tante rasa juga Andin tidak patut untuk dicemburui.
Akan ada jalan keluar untuk hubungan kamu sama Sienna.
Thank you, Tante.
Mau balik ke ruangan Andin?
Ya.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
Yaudah, nanti kamu tolong teruskan ya kerjaan saya.
Sebenarnya udah beres.
Nanti untuk perkembangannya tolong update terus ke saya.
Baik, kalau gitu saya permisi dulu, Pak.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
Barang yang saya tunggu datang juga.
Dan nantinya jam tangan ini.
Akan Mbak Elsa berikan ke Ricky.
Dan dari sinilah kita bisa tracking Ricky terus.
Kita bisa melacak saat Ricky melakukan aksinya lagi.
Dan ketika momen itu datang.
Ricky akan tertangkap.
Semoga rencana saya dan Mbak Elsa ini bisa berjalan lancar.
Apa kita bisa ketemu lagi?
Masih ada urusan ya.
Nanti tempatnya dan waktunya kapan.
Sienna juga ngapain coba ikut masuk ke dalam.
Kenapa mereka jadi deket banget ya?
Itu kan Mbak Andin. Papa akan selalu ada di samping kamu, Din. Walaupun harus.

Lo gak apa-apa?

Tolong anterin Rena ke mobil.
Dulu nggak?
Kalau sampai kamu ada di balik ini semua ya.
Kamu yang nyuruh Ricky untuk ngelakuin ini sama Mbak.
Mbak pastikan kamu masuk penjara.
Untuk saat ini, kamu jangan dekati Andin dulu.
Di mana pun Andin berada. Yes.
Kalau memang kamu terlibat dalam semua ini.
Papa setuju dengan kemauan Andin.
Enggak, gue gak mau masuk penjara.
Gue gak mau masuk penjara lagi.

Ya Allah, Din, Din. Begini amat trauma lo ya, Din.
Sampai ketakutan gitu ngeliat laki.
Padahal mereka orang-orang yang jagain lo loh.
Yang jagain kita semua di rumah Pondok Pelita ini loh, Din, Din.
Kasian Andin, trauma ini terlalu berat buat dia.
Ma, pasti Dada Askara seneng aku mama pulang.
Kan Dede Askara kangen sama mama.
Om Sal, makasih ya udah antarin kita pulang.
Sama-sama, anak cantik.
Kangen banget tau mama, maafin mama ya.
Mama janji mama gak akan pergi, gak akan ninggalin Askara sama Rena lagi ya.
Mama jangan sedih lagi ya.
Nanti Dede Askara bingung.
Harus aku bisa kuat untuk anak anakku.
Tapi setiap kali aku mencoba untuk bangkit.
Laki-laki itu, dia seperti muncul lagi.
Ya oke, kita istirahat di kamar aja yuk.
Aku mau sama Rena sama Askara, Ma.
Gimana kalau tetap sama Askara sama Rena?
Tapi sambil istirahat di kamar juga.
Ya kita.
Tuh, dia udah mau ke kamar duluan tuh.
Tuh, tuh, tuh, tuh, lari, lari. Ini.
Yaudah aku.
Cek dulu deh.
Andin. Andin.
Aku cuma.
Atau ada yang pengen jahatin aku?
Dia tuh licik, Ma. Dia tuh.
Dia tuh bisa jahat.
Jati mana pun yang dia mau.
Dan dia bisa jahat sama siapa pun.
Nanti dia bisa jahat sama aku sama Mas.
Sama keluarga ini.
Trauma yang kamu alami ini bisa membuat kamu seperti ini.
Kamu jangan khawatir, di rumah ini aman.
Ini rumah kita, rumah kamu.
Kamu lihat sendiri kan tadi di luar juga penjagaannya ketat.
Aman kamu di sini, sayang.
Aku juga masih di sini kok.
Saya juga ke depan sebentar kamu.
Masnya ya.
Nanti jatuh kena kakinya ya.
Baringan dulu, istirahat.
Di sini aman kok, tenang.
Apa beneran aman di sini?
Gue yang jamin semuanya di sini aman.
Penjagaan di rumah ini semuanya ketat.
Kan gue udah janji jagain lo, ya kan? Di luar juga.
Lo gak bisa terus terusan hidup dalam ketakutan.
Insya Allah semuanya aman di sini.
Ya. Ya. Bisa lah Andin gitu ya. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah ya sayang ya.
Istirahat ya. Jagain di sini. Sebenarnya saya jadi nggak enak banget sama Elsa. Kan saya udah bilang tadi, kalau soal Elsa.
Gak usah dipeduliin. Karena memang dia juga.
Peduli dengan perasaan orang lain kok. Ya, kalau boleh jujur, buat saya pribadi aja, Elsa udah gak bisa dipercaya lagi.
Maksudnya nggak bisa dipercaya itu gimana ya? Ya karena dari pengalaman saya.
Tapi ini bukan karena dia itu mantan istri Anda kan?
Bukan karena dia mantan istri dan akhirnya apa pun yang dia lakukan jadi terlihat buruk di mata Anda.
Biar gimana pun kan kalian pernah berumah tangga. Justru karena itu, saya mungkin nggak bisa cerita banyak.
Tapi penggambarannya, kalau dari A sampai Z, semuanya sama aja. Kurang lebih seperti itu.
Maaf banget kalau saya terkesan lancang, tapi sepertinya kok Anda benci ya sama Elsa.
Aku masih berusaha untuk menjaga kamu di depan Sienna karena dia adalah teman kamu.
Kalau sampai Sienna tahu apa aja yang sudah kamu perbuat, dia pasti akan kaget juga.
No. Ah, maaf, maaf. Enggak. Kalau benci sih enggak. Tapi yang pasti kepercayaan itu sudah.
Hancur. Bahkan kakaknya sendiri, Andin, memilih untuk menjauh.
Oh, ya itu kan karena Andin ngerebut kamu dari dia, no. Wajar kalau Elsa marah sama Andin. Terus Andin.
Yang menjauh dari Elsa. Nggak kebalik ya?
Ini buahnya, Tante. Oh, aduh, makasih banyak ya. Repot-repot sampai bawa buah.
Tapi ya memang di saat-saat seperti inilah kita sebagai support sistemnya Andin, kita.
Nggak boleh nyerah, Tante. Ya, dan untuk pulihnya itu kan butuh waktu. The therapy and everything, because I was in her position.
Bilang sih, ini akan butuh.
Waktu yang gak sebentar.
Sama kamu sebagai sosok.
Seorang laki-laki, even Pak Surya.
Kayak trauma gitu.
Untuk nemenin Andin.
Tante gak mungkin melakukan ini sendiri.
Dan tante tahu.
Kamu sama Sienna juga sedang ada masalah.
Aku akan berusaha sebaik mungkin.
Kasih waktu ke Pondok Pelita.
Kasih waktu untuk Andin.
Ya, meskipun di satu sisi juga.
Aku tetap akan mengusahakan.
Berupaya sekeras mungkin untuk memperbaiki hubungan aku sama Sienna.
Dan tante tenang aja.
Aku sama Sienna kan bukan.
Hubungan yang baru sebenarnya.
Kita udah ngelewatin hal-hal semacam ini.
Dia bisa segera mengerti.
Dan akhirnya bisa baikan lagi sih.
Amin, tante juga doakan itu.
Dan ya sebenernya tante gak enak.
Agak malu juga minta kamu.
Dan nanti tante juga akan langsung segera.
Minta Randy untuk mengurus semuanya.
Jadi brand ambassadornya Maharatu.
Seperti yang I promise you tadi ya.
Terima kasih, Tante.
Kenapa sih orang-orang jadi makin nyebelin?
Dia bilang bakal masukin gue ke penjara.
Kalau terlibat dengan aksi penculikan Ricky ke dia.
Ya gue mana tahu dia mau diculik.
Gue aja bener-bener marah kok.
Setelah tahu kejadiannya.
Tapi kenapa ya gue malah dibawa-bawa?
Mana papa ikut setuju lagi sama ancaman.
Mbak Andin ditambah lagi sama Nino.
Dia juga nolak gue.
Sekarang malah deket banget sama Sienna.
Ada apa sih sama semua orang ini?
Ini Randy mana sih?
Katanya penting mau ketemu sama gue.
Kok lama banget?
Kayaknya aku masih belum kuat buat nyetir.
Aduh, gimana ya?
Mama juga udah lama gak nyetir, no.
Ngeri juga kalau harus nyetir.
Kan sekarang di jalan ramai banget ya.
Aduh, gimana ini, Noh?
Kalau nggak ada urusan apa apa.
Apa boleh nyeterin mobil saya buat antar balik ke rumah?
Nanti baliknya saya pesenin taksi online.
nih ya udah udah
Aduh.
Nino kenapa malah minta aku setirin sih?
Aku kan jadi gak enak sama Elsa.
Mana ada Elsa lagi di sini?
Nino kan terluka sampai dirawat di rumah sakit ini gara-gara nyelamatin aku.
Ini sih aku jadi serba salah.
Ya ampun, Nino.
Sengaja banget sih bikin suasana tambah panas.
Padahal kan dia tahu kalau Elsa nggak suka Sienna deket-deket sama Nino.
Ya udahlah, aku nggak mau ikut campur urusan Nino sama Elsa saat ini.
Bersedia atau enggak. Kalau enggak, enggak apa-apa.
No, biar aku aja yang bawa ya.

butuh duitnya biar
duit gebeh ya nanti
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu? Mohon maaf, saya pasien di sini. Saya baru keluar, tapi.
Saya masih nunggu mobil saya yang lagi diambil untuk dijemput. Tolong jaga saya, Pak, biar saya tidak diganggu.
Sama orang lain di sini, termasuk perempuan yang ada di samping saya, Pak. Apa sih? Bapak kenal sama ibu ini?
Kenal, tapi saya nggak mau diganggu, Pak. Maaf, Bu. Tolong Ibu menjauh dari bapak ini. Karena beliau tidak
Nyaman, Ibu ada di sampingnya. Silakan Bu, tolong menjauh. Apa sih, No? Jangan kayak gini dong sama aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, Pak Boim.
Ini, mohon maaf, kok mobilnya nggak dimasukin? Pintunya udah dibuka loh gerbangnya ini. Nggak usah.
Saya ke sini mau ketemu Pak Riza. Oh, mau ketemu Pak Riza. Sebentar Pak, saya panggilin. Tadi sih katanya
Lagi jaga-jaga keliling halaman. Ya, takut-takut ada penyusup yang masuk gitu, Pak. Harus itu harus.
Ya, ini dia. Pak Riza, dicari Pak Surya nih. Ada Bapak, kayaknya Bapak mencari saya.
Bagaimana perkembangan penyelidikan pencarian Ricky? Udah ada titik terang? Saya dan Pak Randy.
Sedang menyusun strategi, Pak, untuk menguatkan pencarian Ricky dan hasilnya sekarang sudah.
Mengerucut untuk kami tahu di mana persembunyiannya. Libatkan saya ya. Saya juga ingin menangkap penjahat.
Itu kalau bisa dengan tangan saya sendiri. Sebagai pelampiasan sakit hati anak saya yang mungkin sudah.
Lecehkan sama dia ya. Saya mau lihat penjahat ini ditangkap dan digiring ke penjara dengan mata kepala saya sendiri.
Operasi penangkapan ini sangat berbahaya, Pak. Kami takut terjadi sesuatu dengan Pak Surya yang seperti
Dialami Pak Nino dan Bu Andin. Saya sadar banget dengan segala resiko yang ada. Jadi saya tenang aja.
Saya janji tidak akan menyulitkan kalian.
Saya paham, Pak. Kondisi Pak Surya sekarang sedang emosional. Tapi sekali lagi saya minta maaf, Pak. Saya belum
Bisa menjawab keinginan Bapak. Riza, ini bukan masalah emosi. Saya betul-betul ingin melihat.
Penjahat ini ditangkap dan digiring ke penjara dengan mata kepala saya sendiri.
Tante, saya balas pesan.
Sebentar ya. Oh, oke. Sienna, aku mau kabarin. Aku masih di rumah Tante Rosa.
Sebisa mungkin aku susul kamu segera ya. Aku kasih tahu.
Tahu ini supaya kamu jadi lebih tenang dan semoga hubungan kita bisa membaik.
Soalnya bisa-bisanya loh Nino nyuruh kamu bawa mobil. Tante jadi nggak enak loh sama kamu.
Pasti nggak lancar bawa mobilnya.
Ya, tante sih ngerti, tapi seharusnya memang Nino nggak memposisikan kamu di antara kamu sama Elsa.
Tapi kamu lihat sendiri kan, Nino tuh benci banget sama Elsa.
Saya emang agak nggak enak sama Elsa sih jadinya, Tante.
Dan saya juga nggak tahu secara detail sebenarnya masalah Nino dan Elsa itu apa.
Tapi di sisi lain, saya juga nggak enak kalau nolak Nino.
Pokoknya nanti tante ngomong sama Nino supaya dia jangan sampai memposisikan kamu di antara masalah dia sama Elsa.
Gak enak kan kalau kayak gitu.
Saya cuma ingin lihat Ricky ditangkap dengan mata kepala saya sendiri.
Tapi Pak, saya tidak bisa memutuskan ini sendiri.
Saya harus bicara dulu dengan Pak Randy.
Karena ini termasuk operasi besar penangkapan yang
Resikonya banyak sekali, Pak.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
Ya, kasih tau Randy untuk libatkan saya.
Pak Surya tenang.
Jangan emosional, Pak, dalam penangkapan Ricky.
Karena kalau tidak, Ricky tidak bisa kami jebak.
Yang ada Ricky bakal lolos lagi dan dia kabur lagi.
Insya Allah saya akan mengikuti arahan dari kalian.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
Karena mengingat kondisi Andin yang belum bisa terima siapa pun.
Laki-laki mana pun kecuali Sal.
Saya lebih baik pulang.
saya pulang dulu ya
Jangan lupa ya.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
Saya ikut dalam pencariannya.
Ya. Baik, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mas surya tergaz kali
Ramadana.
Aku
Pak Surya terlihat sekali kalau sedang emosi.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
Padahal kan gue niatnya mau gunain dia buat manas-manasin Andin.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
Karena gue sendiri masih ada masalah.
Mari saya bantu, Pak.
Kamu tega ya, Noh.
Kamu campakin aku gitu aja.
Tapi kenapa kamu malah milih Sienna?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
Bisa kita mulai?
Saya angkat dulu sebentar.